Akibat bersenggolan dengan pengendara motor lain, seorang ibu tewas mengenaskan.
Korban terlindas truk setelah motornya terjatuh dan masuk ke dalam kolong truk.
Kecelakaan lalu lintas yang melibatkan pengendara sepeda motor dengan truk kontainer ini.
Terjadi di pertigaan Lengkong Jalan Raya Bypass Mojokerto.
Seorang pemotor tewas seketika di lokasi kejadian dengan kondisi yang sangat mengenaskan.
Kepala korban hancur setelah terlindas roda belakang truk kontainer.
Peristiwa naas ini bermula saat korban yang melaju dari arah Jombang berhenti di traffic light pertigaan Lengkong.
Saat lampu berwarna hijau, korban berniat mendahului truk kontainer yang ada di depannya.
Namun naas, motor korban justru jatuh setelah bersenggolan dengan pemotor lain.
Dan langsung terlindas roda truk hingga hancur.
Guna kepentingan penyelidikan, jenazah korban dibawa ke RSUD Dr. Wahidin Sudirohusodo Mojokerto.